Ya udah, kalau emang itu mau kamu, aku nggak bakal bawa kamu ke rumah sakit ya.
Makasih ya kamu selalu baik sama aku.
Itu kenapa sih, Ti?
Udah, kamu di sini aja biar aku yang lihat aja.
Enggak. Itu pasti mama kenapa-napa.
Sayang, kamu tunggu di sini ya.
Bu Saira cari apa, Bu?
Berada. Aku mohon, Kang.
Aku harus tahu apa yang akan dibilang Raina ke Afif.
Awas aja kalau dia macam-macam.
Kakak nggak usah takut, Kak.
Aku hanya mencintai Bella.
Aku akan melindungi dia, Kak.
Bahkan dengan nyawaku sendiri.
Tolong beritahu.
Kakak jangan diam aja.
Tiga.
Karena, Karena.
Karena.
bri mikir aku
Kak.
Karena.
kembali di luar
Enggak, Afif. Kamu yang gak ngerti.
Di rumah ini banyak banget manusia licik.
Yang kapan aja bisa mencelakai Bella.
Mereka juga udah membunuh papa.
Mereka juga udah bikin kamu percaya kalau Vicky itu anak kamu.
Dan mereka gak akan berhenti begitu aja kalau Bella kamu bawa ke sini.
Mereka juga pasti akan membunuhnya.
Tolong katakan yang sebenarnya, Kak.
Kakak gak usah takut, Kak.
Afif. Aku nggak tahu Bella.
Awalnya aku pikir aku tahu, tapi ternyata aku salah. Maafin aku, Afif.
Kakak katakan yang sebenarnya, Kak.
Bella sama Syifa di luar sana menderita.
Bangun dong. Bel. Siti. Alhamdulillah, Bel.
Kamu ke rumah sakit. Gak usah.
Biaya ambulans sama rumah sakit kan mahal.
Tapi kondisi kamu ini memprihatinkan loh, Bel.
Kamu itu pendarahan.
Nanti bahaya buat janin yang ada di kandungan kamu.
Sayang uangnya kalau dipakai untuk ambulan dan rumah sakit.
Kan aku masih membutuhkannya untuk biaya Syifa dan juga Mama.
Iya, tapi kamu juga harus mikirin kandungan kamu.
Siti, aku yakin banget.
Anak di dalam kandungan aku ini gak apa-apa.
Dia lebih kuat dibandingkan aku.
Dan kamu lihat kan?
Pendarahan aku juga udah berhenti.
Ya Allah, Bella.
Kasihan sekali kamu, nak.
Penderitaanmu terus-menerus datang.
Dan Mama tahu hati kamu pasti hancur dengan semua ini.
Kamu memang anak yang kuat.
Kamu pasti bisa melalui semua ini, Nak.
Kalau emang itu mau kamu.
Aku gak bakal bawa kamu ke rumah sakit ya.
Makasih ya kamu selalu baik sama aku.
Itu kenapa sih, Ti?
udah udah udah kamu disini aja bir aku yang liat aja
gak ada apa apa
aku yang liat aja
Enggak, itu pasti mama kenapa-napa.
sering kamu tunggu disini ya
Bu Saira cari apa, Bu?
Loh, Mama mau buat apa?
Kamu tuh harusnya di kamar istirahat.
Bu Saira mau bikin jamu untuk Bella ya?
Iya, dulu waktu saya hamilnya Bella, saya juga sempat pendarahan.
Dan orang tua saya memberikan jamu ini sama saya.
Jamu ini sangat berkhasiat.
Dan setelah meminum jamu ini,
Alhamdulillah, pendarahannya berhenti dan rasa sakitnya juga hilang.
Yaudah, saya anterin Bella ke kamar ya.
Nanti saya balik lagi ya.
Nah, sekarang kamu istirahat.
Nanti kalau jamunya udah selesai.
Untuk kali ini kamu harus nurut sama mama.
Pokoknya mama yang rawat kamu.
Kita bobo dulu. Yuk.
Mama gitu dong.
Aduh, enak-enak banget atuh.
Aduh, Neneng teh jadi pengen.
Ngapain kamu lihat orang pada makan begitu?
Iya, Mak, Neneng teh pengen.
Apa kita makan di sana aja tuh yuk?
Itu namanya kurang ajar kalau ikut makan di sana.
Jatah makan kamu sama emak di dapur no.
Ayo kita makan semur jengkol.
Jangan makannya gua atuh mah.
Nanti mulut Neneng teh bau.
Kamu gak makan jengkol juga mulutnya udah bau.
Afif, ini makanannya enak sekali.
Mumpung masih panas.
Makasih, Ma.
Kok gak dimakan?
Sedangkan aku tidak tahu apakah Bella dan juga Siva bisa makan atau enggak.
Dia itu adalah istri dan anakku.
Aku selalu merasakan itu.
Afif, istri dan anak kamu kan ada di sini, sayang.
Sintia itu bukan istri aku.
Aku menikahi dia karena paksaan.
Aku tidak pernah mencintai dia.
Dan aku selalu merasa bahwa Hafiz itu bukan anak aku.
Di dalam hatiku cuma ada Bella dan juga Siva.
Mereka adalah istri dan anak aku.
Bella, kamu demam.
Sebaiknya kamu istirahat, Bella.
Biar jamunya bereaksi.
Nah, kamu.